Pendopo kantor Kecamatan Asem Bagus karena tidak menggunakan masker. Petugas juga menertibkan warga yang bergerombol dalam antrean. Warga pun terpaksa pulang mengambil masker demi bisa membeli gula murah. Antusiasme warga membuat petugas membatasi jumlah pembelian gula.
Warga hanya boleh membeli 4 kg gula dan tidak boleh dijual lagi. Lebih murah berapa, Mbak? 4 ribuan. 4 ribuan. Emang saat ini di pasaran harga berapa? 16. 16. Kalau di sini? 12. 12. Nah. Pabrik gula Asem Bagus mengaku tidak bisa menjual banyak gula kepada warga.
Karena minimnya stok di dalam pabrik karena belum mulai giling.
PG Asem Bagus pun hanya menjual 1 ton gula dengan harga Rp12.500 per kilogram.
Untuk menekan harga gula di pasaran yang mencapai Rp17.000.
Banyaknya warga yang membeli membuat gula ludes hanya dalam hitungan 1 jam.
Operasi pasar gula pasir ini rencananya akan digelar setiap hari oleh PGA Sembagus.
Di kecamatan-kecamatan terdekat lokasi pabrik.
Situbondo, Jawa Timur.